Mungkin juga bisa. Ya, ya, ya. Nanti kita lihat dinamika yang berkembang di lapangan.
Kalau pilkada mungkin di daerah-daerah tertentu itu akan dinamis.
Karena memang pilkada itu daerah satu dengan yang lain itu berbeda-beda ya.
Karena itu kan politik ini terjadi dalam kearifan lokal ya di tempat.
Jadi nanti kita akan menyesuaikan di mana sesuai dengan kebutuhan di lapangan itu.
Ya nanti kita lihat ya, kita lihat kebutuhan politik nanti di Jakarta.
Untuk DKI itu P3-nya satu kursi.
Tapi bakal mengusung Pak Sandi nggak sih, Pak?
Pengalaman sendiri di Jakarta pernah menyalonkan.
Nanti kita lihat dinamika yang berkembang di lapangan.
Siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen.